Terus gimana, Dok? Dok, gimana, Dok? Harus segera diberikan.
Wi, Lara, Wi. Lara kenapa, Kang? Lara terkena demam berdarah, Wi. Ya Allah. Infus di klinik udah habis, Wi.
Bisa nggak ketolong, Wi. Ya Allah. Ya udah Kang, gini aja. Dewi coba
Cari infusnya di klinik yang lain ya. Terus kita ketemu di klinik. Iya.
Kamu yakin Lara
Mendingan kita cari aja lagi, ya. Ya udah.
Di sini biar aku tanya-tanya dulu ya. Wi. Mbak Lila? Ngapain kamu ada di sini? Lara, Mbak. Hah? Lara? Lara.
Kamu ngomongin Lara. Oh, jadi kamu yang culik dia, ha? Kamu yang sembunyiin dia kan, Wi? Enggak, Mbak.
Atau jangan-jangan kamu yang suruh
Gak nyangka ya, Wi. Muka kamu aja kayak baik, tapi hati kamu
Busuk tau nggak? Kenapa? Kamu mau
Balas dendam ya sama aku? Ya Allah, Mbak, sama sekali.
Enggak, Mbak. Apa? Kamu mau? Itu apa? Kamu mau ngapain? Hah? Mbak, jangan, Mbak. Ya Allah, Mbak, Mbak. Mbak, jangan, jangan, Mbak. Ya Allah, Mbak. Mbak, jangan.
Lara kena demam berdarah tapi
Dewi nggak bawa, Kang.
Kok nggak bawa?
Tadi katanya Dewi udah bilang dapat.
Tadi udah dapet, Kang.
Gimana keadaan Lara, Gustaf?
Non, belum ada perubahan.
Lara, kamu harus sembuh.
Kalau ibu selama ini udah jahat sama kamu.
Tapi sebenarnya ibu sayang sekali sama kamu, Lara.
Kamu harus sembuh ya.
Ibu, jangan nangis ya. Enggak, Ibu nggak.
Nangis, Ibu.
Sayang, kamu harus sembuh ya.
Sayang, kamu harus sembuh ya.
Lara bangun, sayang.
Panggilin dokter.
Maaf Mas, belum ada.
Sebentar saya periksa dulu.
Silakan Ibu dan Bapak keluar.
Ibu, untuk kelancaran pemeriksaan silahkan keluar dulu.
Di ruangan saya sepertinya masih ada satu kantung infus.
Tolong ambilkan ke sini secepatnya ya.